Kita langsung bicara soal posesif yang sering disalahartikan sebagai bentuk perhatian atau cinta bahkan terhadap pasangan.
Yang ternyata bisa merusak diri sendiri dan hubungan dengan orang lain terlebih pada pasangan Anda.
Nah, bagaimana mengatasi sikap posesif sudah hadir nanti ya, akan berbincang-bincang bersama kita.
Ada psikiater Novarianti Yusuf dan juga ada dua pemeran film Posesif, Adipati Dolken dan juga ada Putri ya.
Nanti akan berbicara bersama kita semua. Tapi kita ikuti dulu informasi yang satu ini.
Ketua DPRD Kolaka Utara Musakir Sarira akhirnya meninggal dunia di Rumah Sakit Benyamin Guluh,
Kabupaten Kolaka, Sulawesi Tenggara, Rabu 18 Oktober 2017.
Sarira yang terluka akibat tusukan senjata tajam di bagian perut mengalami pendarahan hebat.
Ia menghembuskan nafas terakhir sesaat setelah dibawa masuk kamar bedah untuk menjalani operasi.
Jadi terkait diagnosa itu sudah kami beritahukan ke keluarga.
Keluarga yang berhak untuk memberikan.
Kalau saya, kalau keluarga meminta baru saya berikan jawaban.
Sarira ditusuk di kediamannya sendiri di Kecamatan Lasusua, Kabupaten Kolaka Utara.
Ia ditikam senjata tajam oleh istrinya sendiri.
Polres Kolaka Utara pun menetapkan istri korban sebagai tersangka.
Polisi juga memeriksa tiga orang saksi lainnya.
Motif pembunuhan diduga karena tersangka cemburu dan kalap.
Ia menduga sang suami memiliki wanita idaman lain.
Korban dan tersangka sebelumnya diketahui sempat bertengkar akibat masalah ini.
Namun belakangan pengacara mengungkapkan hal yang berbeda.
Pengacara tersangka Nurleli Sihotang menyebut penikaman terjadi karena tidak disengaja.
Karena tersangka menyangka ada penyusup masuk ke dalam rumah.
Sebelumnya tersangka ternyata rajin mengumbar kemesraan bersama almarhum di akun Facebooknya.
Terakhir kali tersangka mengunggah kemesraan bersama sang suami pada 17 Oktober lalu.
Foto-foto tersebut pun ramai dikomentari oleh warganet.
hingga saat ini kemasraan tersebut tidak terjadi
Aparat kepolisian masih melakukan pemeriksaan terhadap tersangka.